Jadi tadi saya sama Laura udah ngomongin soal perjodohan kita berdua.
Oh ya, saya office girl baru di kantor ini, Pak.
Dan baru hari ini saya masuk kerja.
Saya nggak tahu, Pak.
Ada apa, Pak?
Opi sudah saya pecat, Pak.
Kemarin dia mencuri handphonenya Pak Dodo.
Nggak mungkin ah.
Pokoknya Bapak tidak perlu khawatir.
Cleaning service yang satu ini, Pak, nggak kalah kerjanya dengan Opi.
Dia sudah sangat terampil, Pak.
Dan lulusan terbaik dari kursus menjadi office girl.
Bukan begitu nih, Mak?
Kamu seharusnya bilang dulu sama saya.
Jangan main pecat aja dong.
Opi kan kerja di sini sudah cukup lama.
Dan saya tahu siapa dia.
Ya sudah sana.
Terima kasih, Pak.
Misi, Pak.
Ra, Ra, Ra, Ra, tunggu ih.
Mana sih buru-buru banget?
Pulang bareng gue kan?
Gue udah ada janji pulang sama orang lain.
Sama siapa, Ra?
Gue duluan ya.
Yang dikhianatin sama teman sendiri.
Pasti rasanya sakit banget ya?
Lu tuh bego banget ya, Ren.
Laura itu udah suka sama Tristan.
Dan sekarang dia udah jadian sama Tristan.
Eh, jaga mulut lo ya.
Bego banget sih lo, Ren.
Laura itu udah lama suka sama Tristan.
Dan mestinya lo tuh nyadar.
Dan asal lo tau ya, Laura itu tuh sekarang udah gak mandang lo lagi sebagai sahabatnya.
Dia tuh emang udah lama banget kali suka sama Tristan.
Ih.

Belakang.
Ra, Ra, Ra. Kalau gue turun sebentar terus gue ngomong sama Opi sebentar nggak apa-apa kan, Ra?
It's okay, gue tunggu. Mendingan kita berhenti aja biar lo bisa ngomong sama dia.
Udah lah, Tan. Nggak ada yang perlu diomongin lagi kok.
Pi, please, Pi, please. Kamu mau dengerin atau enggak itu terserah kamu.
Yang penting aku mau jelasin semuanya ke kamu dan aku mau ngungkapin semuanya ke kamu. Ya.
Pi, aku ngerti, Pi. Aku ngerti banget perasaan kamu tuh kayak gimana.
Tapi please, Pi, kamu pertimbangin dulu.
Aku tuh benar-benar sayang, Pi, sama kamu. Aku dan pengen sama-sama kamu terus.
Tan, aku itu juga manusia, Tan, yang punya batas kesabaran.
Dan aku gak mau harga diri aku diinjek-injek terus sama orang lain.
Iya, Pi. Aku tahu, tapi aku mohon, Pi. Aku mohon.
Aku nggak peduli kalau papa mau ngusir aku dan papa mau jahat sama aku nggak peduli.
Kalau kamu emang sayang sama aku, Tan, mendingan kamu ngejauh aja dari aku.
Karena aku akan lebih bahagia kalau aku nggak dihina sama orang lain.
Pi, kalau aku bisa sama-sama kamu.
Aku akan ngebahagiain kamu, Pi.
Sayangnya Opi sama Tristan tulus banget.
Kalau Rangga gimana ya? Dia sayang nggak sama aku?
Kira-kira Sari lagi ngapain ya?
Kok kangen banget sih sama dia?
Bentar, Pi.
Iya.
Hello, Tristan.

di mana nakundert beimu
Mobil lo.
Oke, thanks.
kelenya itu kaya itu
Aja kok. Ya.
Akhirnya aku bisa ketemu sama Rangga juga.
Tunggu dulu, tunggu dulu.
Non nggak boleh ketemuin orang itu lagi, Non.
Ngatur-ngatur aku enak aja.
Non, kami ini anak buah Dedi, Non.
Dan betul, Non, ini perintah dia.
Jadi Non harus ikut dengan kami.
Mau jadi apa sih, ha?
Daddy, dengar penjelasan aku dulu.
Aku tuh anak daddy.
Daddy jangan langsung ngegas gitu aja.
Selama ini apa pun Daddy lakukan, karena Daddy sayang sama kamu.
Dad, jangan kasar-kasar kayak gitu dong.
Laura, Daddy udah capek ngurusin kamu.
Dihalusin nggak bisa, kamu mau dikasarin? Mau?
dari tuh kelempungan banget sih
Daddy tuh kampungan banget sih. Dari kecil Daddy
Ngajarin aku buat.
sekarang dari larang aku temu rangga
Orang, nolong semua orang. Sekarang Daddy larang aku ketemu Rangga. Padahal aku belajar semua yang bagus-bagus tuh dari Rangga. Harusnya Daddy tuh berterima kasih.

Asal kamu tahu ya.
Satu kesalahan Rangga.
Dia menyia-nyiakan apa yang sudah Daddy berikan kepada dia.
tapi tapi dari
Tapi Daddy, Dad tuh salah paham, tau nggak?
Permisi Om, Tante.
Kayaknya Om sama Tante tuh nggak perlu marah-marah deh sama Laura.
Iya, Tristan, ada apa?
Iya, Om. Jadi tadi saya sama Laura udah ngomongin soal perjodohan kita berdua.
Dan kita berdua udah setuju dengan perjodohan itu, Om.
Iya, yakin Tante, yakin banget.
Makanya tadi Laura tuh minta izin sama aku untuk ketemu sama Rangga.
Iya, Daddy. Soalnya aku gak enak sama Rangga.
Kemarin Mami sama Daddy marah-marahin dia.
Malahan Daddy ngedorong dia.
Masa cuma gara-gara salah paham jadi kayak gitu?
Harusnya kamu bilang dari tadi sama Daddy dong.
Habis Daddy emosi sih. Ngegas aja kayak angkot yang bising.
Iya, Daddy jadi sayang banget sama kamu sekarang, Laura.
Kamu mau beli apa? Daddy beliin ya.
Mau shopping-shopping, tas, baju, semuanya.
Kamu boleh belanja, nanti biar ditemenin sama Mami ya.
Ya, Tristan juga boleh sekalian aja belanja.
Oke, Daddy. Tapi boleh sih belanja yang mahal-mahal, soalnya aku bajunya udah banyak.